Indonesia yang tajam ternyata menjadi perhatian dunia. Indonesia dinilai sukses menurunkan kasus COVID-19, bahkan menjadi salah satu negara terbaik dalam penanganan pandemi COVID-19. Seiring dengan penurunan kasus COVID-19,
Pemerintah pun memberikan kelonggaran bagi wilayah.
Dengan status PPKM di bawah level 4.
Salah satunya ibu kota Jakarta.
Sejumlah mal, pusat perbelanjaan, tempat wisata.
Dan sekolah kembali dibuka dengan terbatas.
Pelonggaran pembatasan kegiatan masyarakat ini pun
Disambut baik oleh warga.
Alhamdulillah sih udah merasa nyaman sih.
Karena ya kondisinya udah mulai bagus ya.
Mulai reda untuk ini.
COVID-nya gitu. Jadi nggak merasa takut banget gitu.
Enggak sama sekali.
Di sini banyak teman.
Lalu, apakah Indonesia sudah aman dari COVID-19?
Meski angka kasus COVID-19 mengalami penurunan drastis,
Masih banyak pekerjaan rumah Indonesia.
Dalam penanganan pandemi COVID-19.
Salah satu PR yang harus diselesaikan adalah vaksinasi.
Kementerian Kesehatan mencatat hingga 16 September.
Dari 208 juta sasaran vaksinasi.
Baru 120,3 juta orang sudah menerima vaksin COVID-19 di Indonesia.
Ditargetkan 70% dari sasaran telah divaksin pada akhir 2022.
Mencapai dulu target sasaran vaksinasi.
Artinya 208 juta itu harus kita selesaikan seluruhnya lengkap dua dosis.
Nanti memang ada survei berikutnya.
Artinya kalau kita lihat ada survei.
Untuk melihat efektivitas vaksin ya.
Artinya berapa besar bahwa dengan cakupan yang sudah 100% tadi.
Angka kesakitan dan angka kematiannya itu akan bisa terlihat.
Artinya bisa dilakukan kajian-kajian lebih lanjut.
Untuk melihat bahwa kekebalan kelompok itu sudah terjadi ya.
Tidak hanya soal vaksin menjaga Indonesia dari serangan COVID-19 dari negara lain.
Juga menjadikan Indonesia masih belum aman dari COVID-19.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar.
Panjaitan mengungkapkan pemerintah akan mencegah varian baru virus corona dari luar negeri.
Dengan memperketat proses masuk warga negara asing dan WNI yang baru tiba dari luar negeri.
Risiko peningkatan kasus masih tinggi dan dapat terjadi waktu-waktu.
Salah satu risiko berasal dari luar negeri.
Terutama melihat kasus tingginya COVID-19 di negara-negara tetangga.
Kita tidak juga ingin kecolongan lolosnya varian baru.
Seperti Mu dan Lambda masuk ke Indonesia.
Oleh karena itu, untuk mencegah hal terjadi.
Pemerintah akan membatasi pintu masuk perjalanan internasional ke Indonesia.
Turunnya kasus COVID-19 di Indonesia seakan menjadi angin segar bagi masyarakat.
Khususnya sektor ekonomi yang terpuruk selama pandemi.
Momentum ini seharusnya dijaga bersama dengan cara mencegah virus varian baru masuk.
Dan tetap menjalankan protokol kesehatan.
Semua tentu berharap Indonesia terhindar dari serangan gelombang ketiga COVID-19.